Kita bisa terus mengawasi Kinar.
Ya kalau Kinar udah ngekos sih kayaknya udah susah deh, Pa.
Tapi kita harus tahu dia kosnya di mana.
Terus kita harus bisa ngawasin gitu loh, Boy.
Di motor Boy itu ada GPS.
Mendingan Boy pindahin aja GPS itu ke motornya Kinar.
Biar Boy bisa tahu Kinar tuh ngekosnya di mana.
Itu dia, Boy. Ayo cepetan, cepetan bikin.
Isi aja sendiri, Bang.
Siapa tahu masih ada yang kurang ban yang lain kan lo.
Jadi bisa gua sekalian isi semua.
Harusnya tuh bukan gua yang disiangin, tapi lo, badan.
Kalau enggak mah.
yaudah loe cek cek cek
Biar gue yang ngisi aja.
Lu liatin juga ya.
Soalnya mata gue agak buram.
kurang asem lu toh
Masih angin kompresor.
Malah kasih angin gua.
Angin yang lo kasih itu buatan.
Nah, lebih sehat.
Sampai masuk tenggorokan.
Tau gak lu?
yang bener yang bener
Abah.
Udah sholat juga kan?
Mama itu seneng banget.
Ngeliat papa sama Boy bisa berangkat sholat bareng.
Duh, adem banget.
Kamu dari mana aja sih, Nak?
Kayaknya selama aku tinggal di sini.
Aku gak banyak bantu kalian deh.
Aku malah ngerepotin kalian terus.
Kok kamu ngomongnya begitu?
Kita semua seneng kok kamu di sini.
Cuma aku udah ngambil keputusan.
Mulai malam ini aku ngekos.
Ini udah keputusan aku.
Gimana kalau kita bicara di kamar Kinar aja?

Mudah-mudahan mama bisa bujuk Kinar ya, Boy.
mudah mudahan mama bisa bujuk kinar ya boy
Aku gak mau ngerepotin tante lagi.
Siapa yang direpotin sama Kinar?
Gak ada, Kinar.
Kinar itu tanggung jawab tante loh.
Sama seperti tante bertanggung jawab ke Boy.
Kinar gak usah ngekos.
Tinggal di rumah ini aja.
Rumah ini sama.
Seperti rumahnya Kinar.
Ya.
Tante gak usah khawatir.
Kalau masalah mama nanti aku yang jelasin, mama pasti ngerti.
Ya. Pa.
Berarti kita harus cari cara.

Kita harus cari cara.
Kita bisa terus mengawasi Kinar.
Ya kalau Kinar udah ngekos sih.
Kayaknya udah susah deh, Pa.
Tapi kita harus tahu.
Dia kosnya di mana?
Di motor Boy itu ada GPS.
Boy pindahin aja GPS itu ke motornya Kinar biar Boy bisa tahu Kinar tuh ngekosnya.
Di mana? Itu dia, Boy. Ayo cepetan, cepetan bikin. Ya udah, bentar ya. Dan, ngapain, Dan? Kenapa motor, Dan? Rusak? Enggak rusak. Terus itu apa, Dan? Ini mau dipindahin ke motornya Kinar, GPS. Hah?
Water dance ada PS-nya?
Ya bener baik.
Bener baik, bener baik. GPS bukan PS. GPS itu biar Boy bisa tahu Kinar tuh ke mana gitu, biar bisa ngelacak. Tuh.
Maksudnya apa, Den? Aduh, Mang Diman.
Banyak nanya mendingan.
Mang Diman berdiri di situ tuh. Liatin kalau Kinar datang kasih tahu Boy. Soalnya Kinar nggak boleh sampai tahu.

Atau gini aja, tante punya ide.
Sholat aja dulu.
Kamu sholat dulu ya, Nak ya. Tante, keputusan aku udah bulat.
Tante, beneran deh, maaf ya.
Aduh Kinar, jangan dulu, tunggu dulu, dengerin dulu nak.
Kinar, kamu ini anak perempuan.
Terus kamu pergi ngekos nih, tante pasti kan ngebayangnya hal-hal yang buruk terjadi sama kamu.
Kinar kamu udah kayak anak tante sendiri.
Tolonglah Kinar, Tante mohon ya, kamu tinggal di sini.
Atau ada yang kamu mau gitu. Tante usahain penuhin kemauan kamu.
Tapi yang penting kamu tetap tinggal di sini.
Ini rumah kamu, Kinar. Ya.
Tante, ini udah keputusan aku. Aku bisa jaga diri kok, ya.
Yang pasti tante sehat-sehat di sini.
Jaga diri juga ya.
Den, Kinan mau sini, Den.
Yaudah mendingan.
Mang Diman duduk sini.
Kinar. Makasih banyak ya, Om, atas apa yang udah Om lakuin sama aku.
Selama ini. Makasih banyak.
Tinggal di kos tuh gak enak, nak.
Ntar kalau Kinar lapar.
Terus kalau Kinar sakit?
Siapa yang jagain?
Kinar, kamu gak usah pergi deh.
Kamu tinggal di sini aja.
Setidaknya kan ada tante, ada om.
Apa yang tante kamu bilang tuh benar.
Kamu ini kan perempuan.
Dan tante kamu di sini ini.
Sudah mengganti sebagai ibu kamu.
Jadi kamu harus nurut.
Kualat kalau anak tuh gak nurut sama orang tuanya.
Om tahu memang Om.
ya pai album
oh belum ya
ya sudah ada